Aisyah mau belajar silat di sini.
Kemarin gimana? Kamu belum cerita.
Rencana mau ngejebak orang yang ngajak saya masuk biro jasa pemindahan uang?
Kang Cecepnya balik kanan.
Dia sebetulnya udah sampai TKP.
Tapi terus dia ngasih tahu.
Kalau ada perintah balik kanan dari Panglima Besar.
Panglima besar itu siapa?
Kang Mus itu siapa?
Ya udah kalau gitu, aku mau nelpon Kang Cecep.
Halo. Kata Gugum, kemarin Kang Cecep nggak jadi backing dia.
Padahal katanya udah sampai TKP.
Iya, dipanggil Kang Mus.
Harus segera kembali ke kantor.
Temen kerja aku.
Kamu udah kerja?
kamu udah kerja
kamu udah kerja
kamu udah kerja
kamu udah kerja
Teman kerja kamu kenapa?
Tiap hari ada aja yang kecopetan.
Orang seperti Bos Saeb sama semua anak buahnya emang harus dibasmi.
Nanti saya kontak Gugum.
Ya udah, saya mau kerja lagi.
Lagi kerja kenapa teleponan?
Ngomong soal kecopetan.
Saya cerita ke saudara saya.
Kalau tadi Ratih kecopetan.
Orang yang kamu sebut bos saeb itu siapa?
Bukan siapa-siapa, Pak.
Kalau bukan siapa-siapa.
Ikut saya ke kantor.
Kalau kamu mau nanya soal uang, mau.
Kamu bukannya udah keluar dari terminal?
Kok tahu soal terminal?
Tadi Tony datang ke rumah.
Cerita kalau dia udah keluar dari terminal karena ada masalah sama Bubun.
Tony yang udah habis-habisan ngebela Bubun.
Sakit karena sama Bubun dibilang gak berguna.
Tony sekarang udah keluar dari terminal.
Terus katanya mau balas dendam.
Emang dia berani?
Mungkin gak perang langsung.
Yaudah, kamu gak usah ikut ikutan.
Nanti kamu terlibat masalah lagi.
Sekarang kamu fokus aja sama rencana kamu buat jualan burayot.
Modalnya aja belum ada.
Orang yang kamu sebut bos saeb itu siapa?
Saya nggak kenal, Pak.
Makanya orang seperti Bos Saeb sama semua anak buahnya memang harus dibasmi.
Kalau kamu gak kenal.
Minimal kamu tahu bos saeb itu siapa.
Bosnya copet, Pak.
Tahu dari siapa?
Dari cerita orang-orang.
Kayak orang terpelajar.
Dosen di mana?
Academy of Bandung Copet.
Kamu bukan cuma tahu, bukan cuma dengar dari orang-orang.
Kamu pernah ketemu atau kenal sama orang yang biasa dipanggil Bos Saeb?
Yang menjadi bos copet dan mengaku dosen Akademi of Bandung Copet.
Betul kamu pernah ketemu dia?
Kamu kenal dia?
Bapak kenal dia juga?
Di sini saya yang bertanya, bukan kamu.
Kamu kenal dia?
Saya mau dipecat.
sakit hembing maarah ya sih
saya informasikan dia tuh dia satu satunya
ya di mana
ya ampun sudah tau
Gak ada apa-apa.
Yuran. Aisyah mau belajar silat di sini. Bilang sama bapak. Yuran.
Itu Bapak. Oke.
Saya sudah, Bu. Berapa? Biaya pendaftarannya 500, bulanannya 200. Kalau kamu maunya di situ, ya udah nggak.
Gak mau apa-apa.
Itu barusan tangannya.
Cuma nyenggol aja, masa marah?
Bagaimana? Semua berjalan lancar?
Saya turun dulu, nanti saya telepon lagi.
Kamu salah apa?
Kok Bos tahu saya salah?
Karena barusan kamu minta maaf lagi.
Kalau untuk yang tidak bisa menerima telepon dengan baik karena kamu sedang diangkut.
Tadi kan sudah.
Bos tadi nanya, semua berjalan lancar.
Ada yang dompetnya dipegang terus.
Ada juga yang baru kesentuh tasnya, orangnya udah nengok.
Belum ada penghasilan sama sekali.
Sungguh sangat mengecewakan.
Selain itu, bisa mengurangi wibawa kamu di depan Risa.
Dan juga sekaligus bisa menurunkan rasa percaya diri Risa yang masih dalam proses adaptasi dengan kehidupan barunya.